Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Malam, Saudara.
Presiden Joko Widodo meminta Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Untuk tidak membuat isu soal dirinya yang disebut ingin merebut kursi Ketua Umum PDI Perjuangan.
Jokowi membantah pernyataan dari Hasto yang menyebut dirinya ingin merebut posisi ketum dari PDI Perjuangan.
Di mana pertanyaan ataupun pernyataan ini disampaikan di sela kegiatan di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Joko Widodo juga bergurau tentang dirinya yang pernah dituding jadi Ketua Umum Partai Golkar.
Jokowi pun meminta Hasto untuk tidak melontarkan tudingan itu.
Golkar. Pak Hasto bilangnya Pak Jokowi PDIP katanya. Katanya mau ngerebut Golkar, katanya mau ngerebut, nah masa semua mau direbutin semua.
Membujuk Bu Mega agar kepemimpinan PDI Perjuangan diserahkan kepada Pak Jokowi.
Mengambil alih, enggak. Mas, terkait Enggak ada seperti itu.
Pernyataan mengejutkan dilontarkan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Ya, ia bilang Presiden Joko Widodo sempat berupaya mengambil alih kursi Ketum PDI Perjuangan.
Hasto menyatakan ada menteri yang powerful dan super powerful bertemu Ryaas Rasyid untuk ditugaskan bujuk Megawati agar kepemimpinan PDIP diserahkan ke Jokowi.
Rencana tersebut terjadi beberapa bulan.
Membujuk Bu Mega agar kepemimpinan PDI Perjuangan diserahkan kepada Pak Jokowi.
Pernyataan Hasto dibantah oleh Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka dengan bilang tidak terjadi hal seperti itu.
Gibran lalu mengatakan sebaiknya tidak lagi menanggapi pernyataan Sekjen PDI Perjuangan ini.
Saja seperti itu.
Sebelumnya isu Jokowi incar kursi Ketua Umum Partai Golkar juga sempat berembus.
Kala itu hubungan Jokowi dengan PDIP dikabarkan renggang pasca majunya Gibran jadi cawapres Prabowo Subianto.
Menarik untuk diikuti, apa langkah politik jadi Joko Widodo pasca selesai menjabat sebagai presiden pada bulan Oktober nanti.
Tim Liputan, Kompas TV. Sekjen PDI Perjuangan Hasto
Ini menuding Joko Widodo incar kursi ketum PDIP yang saat ini diduduki oleh Megawati Soekarno.

Karena di mana sebetulnya hal itu salah satu jawabannya bisa jadi terkait bahwa apa yang kemudian bisa membuat presiden tetap berada dalam pusaran kekuasaan setelah menjadi presiden.
Nah, kemudian opsi itu kemungkinan bisa yang diambil adalah beliau berminat untuk menjadi Ketua Umum PD Perjuangan setelah suksesi dari Bu Megawati.
Jadi Anda menurut Anda tudingan yang disampaikan oleh Hasto Kristiyanto ini
Kalau kita melihat bahwa saya juga tidak tahu pastinya seperti apa, yang tahu Mas Hasto, yang tahu Pak Jokowi, yang tahu juga kemudian Bu Megawati dalam hal ini.
Tapi tadi saya utarakan bahwa kalau itu benar.
Kalau itu benar, oke. Meskipun sudah dibantah oleh Presiden Joko Widodo begitu ya.
Tapi kalau dilihat ini kan ingin ini masih tudingan, kemudian ingin merebut kursi ataupun mengincar kursi ketum PDIP.
Jokowi gimana menurut Anda?
Kapan itu, Mas? Sekarang atau?
Nanti ke depannya ketika ke depannya, Mas.
Oke, kalau begini, kemudian kalau kita lihat bahwa pernyataan tersebut kita belum tahu pasti benar.
Betul, ini harus kita garis bawahi sama-sama ya, Mas Erlangga ya.
Belum tahu kebenarannya seperti apa. Itu catatan penting. Tapi
Tapi kalau kemudian kita melihat dalam rasionalitas kepentingan masing-masing aktor, itu adalah sebuah fenomena politik yang logis bisa terjadi.
Tentu Pak Jokowi menimbang tentang apa yang kemudian bisa membuat beliau tetap berada dalam pusaran kekuasaan setelah beliau tidak lagi menjadi presiden.
Dan PD Perjuangan adalah partai yang terbesar dalam konteks partai politik di Indonesia gitu.
Nah, kemudian kalau kita melihat sekarang, bisa jadi bahwa Pak Jokowi berminat, tetap berminat untuk menjadi ketua umum PDI Perjuangan.
Tapi kemudian kalau kita lihat bahwa kalau kita lihat kemungkinannya hal itu agak sulit gitu.
Karena persoalan pertarungan politik yang beberapa waktu terakhir ini muncul terkait dengan tampilnya pasangan Prabowo Gibran yang disupport oleh presiden.
Dan kemudian partai sendiri, PDI Perjuangan sendiri melihat bahwa hal itu cukup menyakitkan bagi mereka karena kemudian dalam pandangan PDI Perjuangan juga berlangsung.
Tidak saja pemihakan dari presiden, tapi juga penggunaan alat-alat dan sumber daya negara untuk mengalahkan pasangan dari Ganjar.
Nah, ini membuat kesannya sangat kuat bahwa dari internal PDI Perjuangan sendiri masih belum bisa menerima Pak Jokowi.
Nah, hal ini yang menghambat beliau apabila beliau masih hendak kemudian menjadi ketua.
Jika ingin mengincar ketum PDIP ini.
Nampaknya akan sulit ya dengan hal yang seperti tadi Mas Erlangga jelaskan begitu.
Kalau begitu menurut Anda nanti jalan politiknya Joko Widodo pasca lepas menjadi presiden nanti seperti apa?
Iya, kalau kita lihat bahwa opsi-opsi yang muncul bisa jadi misalnya mengambil misalnya kesempatan untuk maju menjadi ketua umum Partai Golkar gitu.
Ini juga opsinya sempat mengemuka ya isu menjadi ketum Golkar ini ya.
Lagi Golkar sendiri dengan perolehan suaranya cukup lumayan, cukup besar gitu kan, nomor dua.
Atau kemudian bisa jadi pilihan pilihan tetap misalnya berusaha untuk mengambil alih PD Perjuangan masih menjadi opsi gitu.
Dalam artian bahwa beliau tetap akan membuka saluran komunikasi dengan elit elit partai.
Tapi kemudian kalau menurut saya bahwa kemungkinan itu agak sulit atau tipis untuk bisa diambil.
Atau misalnya dengan partai partai yang lain ketua umumnya.
Kemudian bisa juga membangun negosiasi.
Tapi kemungkinan yang paling memungkinkan saat ini atau posibilitasnya lebih kuat adalah merapat ke Partai Golkar.
Ini menarik nih ya, sejumlah kemungkinan langkah politik yang diambil oleh Presiden Joko Widodo pasca lengser begitu.
Kembali lagi soal tudingan Hasto nih, Mas Erlangga, terhadap Joko Widodo yang mengincar kursi ketum PDIP.
Ini menurut Anda, ini nih arahnya ke mana?
Hingga akhirnya Hasto Kristiyanto ini melontarkan.
Tersebut? Iya, kalau saya.
Saya lihat bahwa tudingan atau statement dari Mas Hasto sendiri ingin kemudian menampilkan kepada publik.
Bagaimana sebetulnya kontestasi dan pertarungan politik yang cukup panas di internal partai.
Yang juga melibatkan posisi dari Pak Jokowi di sini.
Di mana hal itu terkait dengan upaya untuk memberikan informasi.
Kepada publik tentang bagaimana apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi sendiri kemudian sangat kemudian tidak bisa diterima oleh partai.
Dan memberikan reasoning tentang apa yang secara politik terjadi yang membuat kesan atau kemudian pandangan dari PDI Perjuangan.
Ataupun ketua umum sendiri kemudian menjadi negatif terhadap Pak Jokowi.
Akan makin banyak begitu pernyataan-pernyataan yang akhirnya menjadi sorotan publik dari PDIP ke Joko Widodo?
Saya pikir ke depan kita masih melihat bisa jadi akan dibuka hal hal yang kemudian cukup keras dan cukup panas.
Untuk kemudian diartikulasikan ke publik terkait dengan apa yang berlangsung dalam konflik atau benturan internal dalam PD Perjuangan.
Kalau kita melihat gelagat dari apa yang diutarakan Mas Hasto saat ini.
Saya pikir bahwa ini masih baru belum semua yang.
Oke, ibarat kata kalau megang kartu as ini baru satu kartu begitu ya menurut Anda ya?
Kartu trufnya belum ditampilkan, saya pikir begitu.
Saya pikir ada ya kalau misalnya dalam, karena kemudian bahwa kita tahu bahwa dialog dan kemudian negosiasi politik yang muncul sebelum pilpres kemarin.
Itu kan cukup alot ya, cukup intensif gitu.
Nah, saya pikir bahwa banyak informasi-informasi kunci yang akan ditampilkan misalnya oleh elit partai.
Itu dari PDIP-nya, yaitu Hasto Kristianto.
Kalau dari Presiden Joko Widodo sendiri, Anda melihatnya bagaimana nantinya ke depan merespons, termasuk Gibran? Melihat.
Kalau melihat gaya komunikasi dan apa yang diutarakan oleh presiden sendiri, kelihatannya cenderung untuk bersikap dingin.
Atau kemudian tidak akan bereaksi atau.
Melakukan statement yang banyak terkait dengan hal tersebut.
Oke, baik, kita nantikan ya seperti apa nih nanti dinamika politiknya seperti apa.
Ini MK juga masih berlangsung, kemudian kita juga masih menunggu hasilnya seperti apa.
Terima kasih Mas Erlangga Pribadi, pengamat politik dari Universitas Airlangga telah bergabung bersama kami di Kompas Malam.